Satu hal yang kita perlu belajar penting dari kejadian gempa Cianjur.
Jadi bagi kami yang mendalami gempa bumi,
Maka gempa Cianjur adalah merupakan suatu alarm penting.
Kita bisa hitung bahwa kecepatan dari slip rate Sesar Lembang itu antara 1,45 sampai 3,5 mm per tahun.
Jadi kalau kita hitung itu siklus gempa buminya antara 170 tahun sampai 670 tahun.
Ini tentu tidak untuk menakut-nakuti, sekali lagi.
Tetapi untuk kita lebih bersiap.
Kalau hal yang tidak kita inginkan itu terjadi, bagaimana?
Aktif dibandingkan bagian barat yang di dekat Jakarta Selatan. Namun ini yang menjadi kewaspadaan kita mestinya ya, karena di selatan Jakarta itu berdasarkan data GPS yang sudah dipublish oleh
Dr. Indra Gunawan itu daerah kompresi yang tinggi, artinya sedang menyimpan energi. Sementara hasil pengamatan kami 2 tahun, justru daerah yang
Energi tinggi tadi belum ada gempanya. Nah, ini tentu tidak untuk menakut-nakuti sekali lagi, tetapi untuk kita lebih bersiap kalau hal yang
Kita inginkan itu terjadi, bagaimana? Para peneliti sejauh ini memetakan sesar Baribis melintasi kawasan Subang, Purwakarta, Karawang, Bekasi, hingga
Sebagian Jakarta. Beberapa wilayah di Jawa Barat tercatat pernah mengalami gempa akibat pergerakan sesar ini. Ada kisaran potensi gempa dari Baribis ini di kisaran berapa magnitudo, Pak Wali? Jadi penelitian ini belum konklusif yang mantap, Mas. Jadi kita masih
Hipotesa. Salah satunya itu kita memberikan magnitude mungkin moderat, jadi angka 6,5. Tetapi secara catatan kejadian gempa bumi yang berdasarkan penelitian kawan dari data MMI, itu menunjukkan pernah terjadi magnitude gempa bumi 7 kelasnya di sekitar Cirebon. Di sekitar Cirebon, dari sesar. Ya, Cirebon sampai ada beberapa yang penulis menulis bahkan di selatan itu sekitar Bogor itu pernah terjadi gempa yang kelasnya magnitude 7. Jadi itu

gunung batu sendiri merupakan wilayah dataran tinggi yang membelah dua wilayah

Yang berada di cekungan dan tidak terlalu jauh dari pusat Sesar Lembang. Hasil penelitian menunjukkan dari total 29 km panjang Sesar Lembang, salah satu segmen yang dilewati adalah kawasan Gunung Batu. Gunung Batu sendiri merupakan wilayah dataran tinggi yang membelah dua wilayah yang menjadi pusat aktivitas masyarakat di kawasan Bandung Raya, yaitu adalah Kota Bandung dan juga Kecamatan Lembang di Kabupaten Bandung Barat. Posisi Sesar Lembang sendiri membentang tepat di utara Kota Bandung yang merupakan dataran tinggi.
Mulai dari wilayah Padalarang hingga 29 km ke arah timur di Kecamatan Lembang.
Dalam 11 tahun terakhir, Sesar Lembang tercatat pernah mengeluarkan energi gempa dengan magnitudo 3,7.
Membuat 384 bangunan di sekitar Lembang rusak.
Keberadaan sesar Lembang perlu diwaspadai di wilayah Bandung Raya.
Yang memiliki dataran tanah aluvial atau tanah yang lunak.
Ini unik karena Bandung.
Ini kan cekungan bekas danau ya.
Jadi tertutup sedimentasi yang cukup tebal.
Meskipun tempatnya agak jauh dari Lembang.
Bisa juga kalau energinya cukup besar.
Yang jauh dari Lembang ini mengalami amplifikasi atau efek trampolin.
Mengalami guncangan yang lebih besar daripada yang di dekat pusatnya itu.
Publikasi mengenai keberadaan sesar Lembang sedikit banyak sudah diketahui warga.
Kebetulan rumah tinggal di daerah Parongpong ya.
Itu yang dilewatin sama Sesar Lembang ya, yang jadi isu pada saat ini.
Tahu potensi gempanya ya Bu ya berarti ya?
Sudah lumayan tahu, agak cukup worth ya.
Yang pertama mungkin kita waspada aja sih Pak.
Kalau misalkan ada gempa terjadi gitu.
Tapi yang mudah-mudahan tidak, antisipasi aja gitu.
Karena kan kita bencana nggak ada yang tahu.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Jawa Barat bahkan sudah memprediksi.
Wilayah mana saja yang mungkin akan terkena dampak jika terjadi gempa bumi?
Artinya mitigasi yang kita lakukan terutama selain mitigasi berupa edukasi.
Kemudian berupa penyampaian-penyampaian informasi tentang rawan.
Artinya memang Bandung Raya ini.
Kalau memang aktivasi terjadi.
Gempa akibat sesar Lembang cukup besar.
Wilayah-wilayah, jadi seluruh wilayah bisa ke Kota Cimahi.
Kabupaten Bandung Barat, Kota Bandung, Kabupaten Bandung.
Sebagian wilayah Subang, sebagian wilayah Sumedang akan terdampak.
Kepadatan permukiman dan aktivitas wisata di sekitar Sesar Lembang.
Menambah besar resiko bencana.
Untuk melihat seberapa luas dampak di area,
Biasanya kita melihat yang pertama adalah
Magnitudo dari gempanya.
Yang kedua adalah lokasi dari sumber gempanya.
Apakah sumber gempa tersebut dekat dengan pemukiman?
Maka apabila dekat pemukiman,
Maka tidak harus gempa magnitudo besar untuk menghasilkan dampak kerusakan.
Dan tidak kita harapkan korban jiwa yang cukup signifikan.
Untuk melihat keberadaan sesar Lembang secara jelas.
Saya mendatangi salah satu lokasi yang menjadi tempat penelitian sesar.
Oleh peneliti dari Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Pak, kalau begitu kan sudah pergerakannya terbaca.
Dan terdeteksi dari keilmuan yang sudah ada sejauh ini.
Artinya khusus untuk sesar Lembang ini.
Bisa diprediksi nggak Pak, kapan gempa besar?
Yang kekuatannya magnitudo maksimal bisa sampai 7 itu akan terjadi.
Kalau kita ingin tahu kita tahap apa,
Maka kita harus kejar event gempa bumi terbesar di sesar Lembang itu kapan.
Ya, hasil studi kita yang kita lakukan di trenching.
Tepatnya di daerah kilometer 21 di daerah Batu Lonceng.
Kita menemukan bukti di sana pergerakan Sesar Lembang pada abad ke-15.
Tahun 1450-an tepatnya.
Hampir 700 tahun yang lalu ya.
Hampir sekitar 560 tahun.
Dan berdasarkan umur dari sungai-sungai.
Umur batu pasir yang ada di permukaan itu.
Itu kita bisa hitung bahwa kecepatan dari slip rate SAR Lembang itu.
Antara 1,45 sampai 3,5 mm per tahun.
Jadi kalau kita hitung itu siklus gempa buminya.
Antara 170 tahun sampai 670 tahun.
Tahun. 670 tahun. Lagi, Pak.
Kita sudah pada fase 560 tahun.
Kita sudah masuk ke dalam ringnya itu.
Tetapi kita mau di akhir ujung dari batas ring kita yang 670 tahun itu.
Jadi sesuatu yang bisa terjadi saat ini.
Dan bisa terjadi di 100 tahun yang akan datang ini yang kita bisa definisikan.
Hasil riset dan informasi yang disampaikan mengenai potensi bencana sesar Lembang.
Dilakukan semata-mata untuk mengingatkan pemerintah dan masyarakat.
Agar mulai menyiapkan mitigasi bencana sebaik mungkin.
Posisi sesar Lembang juga sangat berdekatan dengan objek vital.
Seperti bangunan pemerintahan dan infrastruktur umum.
Seperti jalan tol, jalan layang, jalur kereta, dan permukiman warga.
Tidak disiapkan sebaik mungkin.
Ada banyak potensi kerugian yang dapat ditimbulkan bencana gempa bumi.
Biasanya mereka jawabannya sama.
Bahwa kita tidak mengetahui wilayah kami berpotensi bencana.
Sampai bencana betul-betul terjadi.
Gempa bumi merupakan sebuah siklus alamiah yang pasti terjadi.
Alam telah memiliki mekanisme yang bekerja sejak lama.
Bahkan sebelum manusia hidup di bumi.
Ilmu pengetahuan sejauh ini belum mampu memprediksi.
Kapan gempa besar terjadi di suatu wilayah.
Oleh karena itu, membangun kesadaran masyarakat.
Mengenai mitigasi bencana menjadi penting.
Masih banyak masyarakat yang masih awam.
Tentunya sekarang kan eranya sudah sangat terbuka.
Bisa belajar searching di Google misalnya bagaimana.
Cara-cara penyelamatan diri pada saat gempa misalnya.
Ataupun berkoordinasi dengan aparat setempat.
Titik-titik kumpul apabila terjadi gempa dan lain-lain.
Jadi pemahaman itu harus dibangun.
Selain dari kami, justru dari masyarakatnya sendiri.
Setiap keluarga harus belajar.
Setiap keluarga harus memahami potensi-potensi kebencanaan.
Ini sebenarnya pekerjaan ini harus diulang-ulang juga.
Karena masalahnya kita lupa.
Taruhlah kejadian seperti di Cianjur.
Mungkin orang 5 tahun ke depan masih ingat.
Akan ada kejadian epicentrumnya di situ.
Tetapi kalau kita tidak ulang-ulang.
Dengan sosialisasi, edukasi, dan respon.
Sebenarnya untuk wilayah Bandung Raya ini cukup bagus.
Tinggal sekarang memang aktivasi-aktivasi.
Daripada.
Mitigasi yang seperti beberapa waktu lalu kita melihat.
Memang rambu-rambu sudah mulai hilang.
Arah-arah larangan sudah mulai hilang.
Untuk kota besar seperti Bandung dan Jakarta,
Membangun kesadaran masyarakat akan potensi bencana.
Membutuhkan kerja ekstra.
Pada saat kita bertanya pada masyarakat,
Biasanya mereka jawabannya sama.
Bahwa kita tidak mengetahui wilayah kami berpotensi bencana.
Sampai bencana betul-betul terjadi.
Dan kalaupun mereka tahu.
Oh, Indonesia ini adalah daerah ring of fire berpotensi bencana.
Tapi tidak dengan kita.
Gitu ya. Itu urusan orang lain gitu ya, bukan urusannya kita.
Sampai kemudian bencana betul-betul terjadi ke tempat mereka.
Pemahaman mengenai zonasi wilayah pusat bencana.
Juga perlu dipublikasikan oleh pemerintah setempat.
Masyarakat perlu mengetahui wilayah mana saja yang tidak boleh dihuni.
Jadi secara prinsip di jalur itu ketika dia terjadi gempa,
Maka yang bergerak itu adalah di jalur itu juga.
Dia akan berulang di bidang itu juga karena itu adalah bidang lemah.
Jadi dia akan bergerak, bergerak, bergerak kembali.
Yang apa yang terjadi di permukaan itu adalah seluruh bangunan apa pun.
Dia akan robek karena dia memiliki arah.
sehingga dia akan hanya bergerak ke tempat lain
Sehingga dia akan hancur.
Jadi seluruh jalur ini tidak boleh dibangun bangunan yang permanen.
Yang beresiko tinggi.
Rumah sakit, tempat tinggal, sekolah itu jelas nggak boleh.
Tetapi dia batasannya kalau menurut aturan dari Amerika dan New Zealand.
Dan Jepang juga mengadopsi juga itu kurang lebih sekitar 12,5 sampai 15 meter satu sisi.
Jadi total itu adalah 30 meter.
Jadi dari jalur ini 15 meter ke kanan, 15 meter ke arah kiri.
Itu yang tidak boleh sama sekali dibangun.
Bukan soal salah benar, tetapi masih perlu terus ditingkatkan usaha mitigasi.
Atau mengurangi risiko bencana akibat gempa ini.
Saya pikir langkah-langkahnya memang harus sangat holistik.
Artinya dari tata guna lahannya harus diperhatikan.
Kalau memang berada di zona sesar, itu bukan berarti tidak boleh dibangun.
Tetapi cara membangunnya harus benar ya.
Salah satu komponen keselamatan penting saat terjadi gempa adalah terhindar dari reruntuhan bangunan.
Pada prinsipnya, bukan gempa yang bisa membunuh.
Korban meninggal kebanyakan ditemukan di bawah reruntuhan bangunan yang tidak mampu menahan goncangan.
Untuk itu memperhatikan struktur bangunan khususnya rumah tinggal.
Agar tahan guncangan menjadi pengetahuan penting bagi masyarakat.
Pak James, kalau bicara struktur bangunan yang tahan gempa,
Sebenarnya syaratnya itu ada apa aja sih Pak? Banyak nggak sih sebenarnya?
Pertama mengenai beton. Beton ini diupayakan harus sesuai dengan mutu dan standarnya.
Jadi kadang-kadang dalam mengaduk beton itu sebenarnya ada standarnya, Pak.
Beton jangan sampai terlalu encer dan juga jangan terlalu kental.
Beton yang terlalu encer tentunya ini akan mengakibatkan jatuhnya mutu beton.
Atau mutu betonnya akan kurang.
Tidak terlalu kuat jadinya lah.
Betul sekali. Oke. Lalu? Karena fungsi beton adalah menahan gaya tekan, Pak.
Setelah beton? Setelah beton kita ngomong tentang besi. Besi.
Tentang besi ini, itu kan ada tulangan utama sama ada tulangan sengkang ya.
Atau umum bilang cincin mungkin, kalau di kita sering sebut cincin.
Nah, yang perlu diperhatikan pada saat ujung itu, Pak, ujung tekukan.
Umumnya kalau besi kan bagian ending atau bagian terakhir itu kan ditekuk Pak ya.
Belok gitu ya. Belok gitu ya, belok seperti itu.
Nah, itu ada dua kan kalau besi di kita, ada besi polos sama ada besi ulir.
Untuk besi polos itu panjang tekukan atau apa, tekukan lah, sudut ya, sudut tekukan, Sudut tekukan. Sudutnya itu.
Itu minimal 135 derajat, Pak. Oke. Jadi umumnya kan 90 derajat seperti ini aja.
Untuk besi polos itu harus 135 derajat. Oke, agak nekuk ya, Lebih nekuk lagi ya. Balik lagi.
Betul. Nah, untuk yang tulangan ulir itu yang 90 derajat, Pak.
Pas ya begini ya. Betul, itu yang paling sederhana lah.
Saat ini pemerintah melalui Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Tengah gencar mempublikasikan sebuah produk yang dinamai Rumah Instan Sederhana Sehat atau Risha.
Yang didesain sebagai bangunan tahan gempa.
Risha inilah yang saat ini tengah dibangun sebagai rumah pengganti bagi sebagian korban gempa Cianjur.
Nah, saat ini Pak James sedang membangun beberapa rumah tinggal dan juga kayak kos-kosan ya.
Kalau yang tempat kita sekarang ya.
Sebenarnya konsep atau desain dari rumah Risha itu apa sih yang membuat dia jadi tahan gempa?
Dan katanya cukup bagus itu Pak katanya ini.
Oke. Tulang.
Jadi prinsipnya Rumah Risa itu adalah sebetulnya struktur beton bertulang.
Cuman yang bedakan ada kalau struktur beton umum ya, itu kita cor di tempat.
Oke, kalau ini?
Ini kita cetak di workshop produksi, Pak.
Jadi boleh dibilang kalau secara umum kita bilang ini adalah beton precast, Pak.
Nah, untuk connectingnya nanti, ini kita menggunakan baut dan plat.
Betul. Ini baut dan plat.
Jadi ini yang kita lihat di sini, ini yang menggabungkan antara panel 1 dan panel 2 di bagian sini.
Ditusuk lagi sama baut ya berarti ya?
Betul sekali. Jadi kalau kita lihat di sini gambarannya, bagian ini itu ada di bagian sini, Pak.
Menggabungkan panel 1 dan panel
Depan belakang, Kiri kanan tuh. Betul.
Nah, nanti panel P3 itu terletak di bagian simpul di atas ini.
Jadi panel yang ini.
Siku yang ini, sudutan ini ada di bagian atas itu.
oh ini bagian sini
Pemahaman masyarakat mengenai potensi bencana dan bagaimana menyikapinya harus terus dibangun.
Begitu pula dengan pentingnya membuat bangunan tahan gempa.
Bagi warga yang tinggal di daerah dengan potensi gempa tinggi.